Kemarin malam betul tim penyidik telah melakukan kegiatan penyitaan terhadap 3 unit mobil.
Ketiganya adalah milik tersangka HM.
Dalam rangka apa terkait apa, tentu saja terkait dengan dugaan tindak pidana yang disangkakan terhadap yang bersangkutan.
Pak, nominal ketiga mobil mewah tersebut berapa, Pak?
Kalau terkait dengan nominal kami belum menghitung.
Nanti setelah kami sita akan kami serahkan ke Badan Pemulihan Aset untuk dilakukan appraisal.
Di situ nanti akan kita ketahui berapa nilainya.
Yang kami sangka yang terduga terlibat dalam tindak pidana korupsi adalah saudara HM.
Sehingga kegiatan penelusuran aset yang kami lakukan terhadap aset-aset milik HM.
Dan tentu saja sepanjang alirannya menyangkut ada indikasi keterlibatan atau ada kaitannya.
Pasti akan kami lakukan penyitaan.
Tidak hanya apabila aset tersebut berada di atau dimiliki oleh siapa pun.
Entah itu istrinya atau siapa pun, sepanjang itu ada dugaan keterkaitan pasti akan kami ambil.
Itu aktivitas penyidikan kami tidak bisa kami sampaikan di sini.
Terkait aset AM yang di.
HM yang berada di luar negeri seperti mewah yang berada di Australia.
Gimana Pak? Apakah nantinya disita juga?
Semua kegiatan penelusuran sedang kami lakukan.
Mohon ditunggu hasilnya seperti apa, nanti tentunya pasti akan kami sampaikan ke media.